Ribu dealnya tadi, Mas.
Tadi dealnya 25.000.
Kurangnya juga cuma sedikit.
Lima ribu doang.
Biarpun cuma kurang 5.000 doang.
Tapi itu nafkah saya, Mas.
5.000. Ini nggak ada uang kertas aja.
Mau nggak, Mas?
Udah, makasih ya.
Mak, ngapain sih kursi-kursinya dibersihin sekarang?
Karena mau nyambut bulan suci Ramadan.
Pengen semuanya tuh dalam keadaan bersih.
Baik lahir maupun batin.
Yang lahir yang mana, Mak?
Ya ini semua.
Ya rumah juga.
Kalau yang batin, Mak?
Mendingan ke belakang, ambil air seember.
Koran bekas di dapur sama semprotan air.
Lihat-lihat dulu ya, dah.
Mau yang mana, Mas? Ada ruber.
Yang hitam ini.
Mau ke mana lu?
Warung Padang, Kong, beli nasi bungkus.
Nasi pakai rendang ya.
Kalau nggak ada rendang mau diganti apa, Kong?
Gua hari ini pengen makan rendang. Ya udah deh, gue jalan dulu ya. Iya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Murot. Ya, Rat. Di rumah. Nungguin cucu gua beli nasi Padang.
Ya elah, lu ngomong aja sekarang. Penting.
Yang ini berapa dah? Pasnya 70, Mas. 50 nggak dapat. Itu udah saya kasih harga modal, Mas.
Mbak Laras. Bobby, mau ke mana? Mau makan siang ke warung Padang. Makan bareng yuk. Lapar sih, tapi malas.
Warungnya. Ya udah, kalau gitu nitip sama aku aja. Nanti aku yang beliin. Mau? Gak ngerepotin? Enggak kok. Oh, ya udah.
Lauknya telur dadar aja ya, jangan yang lain. Iya, aku nggak bakal lupa. Telur aja.
Pergi dulu ya.
Halo, Im. Ada kabar penting apaan sih, Rod? Gue jadi penasaran. Tadi gue lewat depan rumahnya si Mae.
Terus? Si Mai lagi beres-beres.
Kelihatannya repot. Wah, gua kirain apaan? Itu mah kagak penting, Rod. Penting. Maksud gua, si
Mai lagi beres-beres, lu bantuin ke sana biar si Mai terkesan.
Masa lu kagak ngerti? Bener juga lo. Ayo dah, kita ke sana, bantuin si Mai bersih-bersih rumahnya. Ajak Odi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulu ulu mau pada ke mana nih tuh Beji? Ikut gua nyok. Ke mana mancing?
Kagak. Ke rumah si Mae, bantuin dia beres-beres rumah. Oh, sebentar atuh ya. Ambil jaket dulu.
Kopi hitam satu. Iya, beres. Bentar ya. Mas Pur, dulu waktu kecil.
Cita-citanya jadi tentara ya? Iya, mengapa? Pasti gagal tes fisik kan?
Aduh. Bobby maaf. Nggak apa-apa. Oh iya, ini nasinya. Oh. Sama kembaliannya. Oh, makasih. Iya, sama-sama.
Kok malah bengong, Bobby? Itu apa? Oh, selamat makan. Aku pulang dulu ya.
Mak hari ini bikin kue nggak, Mak? Aduh iya, Mak lupa ngabarin lo berdua.
Emak sama Potati lagi beres-beres rumah ya? Iya Teh Iyo, kata emak mau nyambut bulan puasa, semuanya.
Harus bersih. Ya udah, kita bantu beres-beres aja ya, Teh ya. Kagak.
Usah, emak sama Tati berdua aja udah cukup. Gak apa-apa, Mak.
Bersihin langit langit aja ya.
Sapu panjangnya di belakang.
Lo kenapa sih?
Dari tadi kayak cacing kepanasan.
Si Tini hari ini ulang tahun deh.
Kenapa situ pusing?
Ucapan selamat atau
Kalau ngasih ucapan selamatnya udah.
Tadi malam, Bro.
Lo kasih aja.
Kado yang murah.
Kalau kado yang murah tapi berkesan, contohnya apaan, Det?
Mendingan lo bersihin kaca jendela dah.
Kok Tati, Mak? Biasanya kan Bang Ojak.
Jangan, ojak biar ngojek aja biar dapet duit.
Bersihin jendela aja kan lo juga bisa.
Udah sono gih, ambil koran bekas sama semprotan air di dapur.
Emak mau ngebungkus apaan? Kok ambil koran juga?
Bukan buat ngebungkus, Tati.
Tapi buat bersihin jendela.
Caranya lo semprot dulu pakai air.
Abis itu lo lap pakai koran yang udah diremuk-remuk.
Pasti lebih kinclong hasilnya.
Oh, seperti itu.
Man, kalau coklat itu bukan yang suka cuma anak-anak.
Eh, salah lo, Bro. Perempuan dewasa juga suka dikasih coklat.
Gue titip gerobak bentar ya.
Gue mau ke minimarket, mau beli coklat.
Eh, Man, kalau lo ada duit lebih, beliin gue ya.
Saya juga ya, Man.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Babe.
Pak Haji, Pak Odi.
Pada mau ke mana nih?
Gue mau ke sini, Mai, bantu beres-beres.
Makasih be, kagak usah. Udah ada saya, Tati.